Bulan Ramadan menjadi alarm bagi umat Muslim, menjadi pengingat untuk lebih memprioritaskan ibadah dan silaturahmi, terutama bersama keluarga.
Momen sahur dan buka bersama dengan keluarga menjadi hal yang paling dinanti.
Tentu hal itu tidak bisa dirasakan oleh para terpidana yang sedang menebus dosa.
Berikut laporan koresponden Nesya Megawati yang memotret suasana Ramadan di Lapas Gunung Sindur, Bogor.
Ketika momentum Ramadan ini ya memang suatu kebahagiaan yang sangat luar biasa apabila kita bisa berkumpul dengan keluarga, bisa bercengkrama dengan keluarga, bisa saling berbagi dengan keluarga. Ya, cuman.
Tak bisa berkumpul bersama keluarga di bulan Ramadan menjadi hukuman yang paling menusuk bagi Hakim.
Pergaulannya dengan narkoba membuatnya harus mempertanggungjawabkan tahun demi tahun di Lapas Gunung Sindur, Bogor.
Hakim termasuk beruntung, sebab di Hotel Prodeo dengan penjagaan ketat, ia justru mencapai titik balik.
Kini hari-harinya dijalani dengan mendekatkan diri dengan Tuhan, terlebih saat bulan suci Ramadan ini.
Lapas Gunung Sindur Bogor yang berjarak 40 km dari ibu kota Jakarta memiliki kegiatan keagamaan saat ngabuburit.
Seperti lomba tadarus Al-Quran, cerdas cermat, dan kultum.
Hadiahnya bukanlah barang mewah, hadiahnya sederhana yang berkesan bagi napi.
Seperti kain sarung, baju koko, dan peci.

hakim bersama empat ratus napi lain berkumpul dengan narkoba

hakim bersama tujuh ratus napi lain berkumpul dengan narkoba

Tidak semua napi mendapatkan kesempatan ini.
Alhamdulillah, ketika saya berada di Lapas Kelas 3 Gunung Sindur ini,
Saya menemukan siapa saya sebenarnya. Dan
Saya menemukan kawan-kawan yang mau belajar, kawan.
Yang ingin mendekatkan kepada agama.
Salah nggak salah, orang penjara itu pasti ada.
Pasti orang di dalam penjara itu belum tentu orang salah semuanya.
Pasti ada yang benar salah satu. Gitu.
Jadi gini, lu diutus untuk masuk penjara situ agar bisa membenarkan.
Atau mengajak orang-orang untuk berada ke jalur yang benar.
Berada di jalan kebenaran untuk mengenal Allah lebih dekat lagi.
Para pekerja dapur atau juru masak memiliki peranan penting.
Memenuhi kebutuhan makan narapidana.
Di bulan Ramadan ini, para narapidana yang bekerja di dapur.
Bekerja lebih awal dari jam biasa.
Untuk sahur, pengelolaan makanan dimulai pukul 10 malam.
Dilanjutkan dengan proses pembungkusan makanan.
Dan distribusi makanan.
Lapas Sindur memiliki cara membagikan makanan berbuka puasa dan sahur.
Saat berbuka puasa, makanan diberikan dalam bentuk wadah tempat makan.
Yang disalurkan pada pukul 4 sore hingga 5 sore.
Artinya ketika sel kamar belum ditutup.
Berbeda saat pembagian makanan saat sahur.
Makanan diberikan dalam bentuk nasi bungkus.
Yang diberikan melalui sela-sela teralis.
Hal ini dilakukan untuk menjaga keamanan.
Ini adalah pembagiannya di Blok B.
Kamar ini adalah kamar santri.
Jadi masing-masing blok di lapas ini, di lapas Gunung Sindur.
Masing-masing blok itu memiliki kamar santri.
Siapa yang bisa menjadi kamar santri?
Yakni mereka adalah orang-orang yang sudah melalui kualifikasi.
Misalnya mereka yang ikut pesantren kilat.
Lalu kemudian bergabung kegiatan di kamar satu ini.
Di luar bulan Ramadan, narapidana mendapat jatah 3 kali makan.
Dan dua kali makanan ringan, seperti singkong atau ubi rebus.
dengan berbuka puasa
Dengan anggaran
Rp15.000 per napi untuk 3 kali makan dan 2 kali snack.
Sementara di bulan Ramadan hanya dua kali makan.
Namun porsi yang diberikan lebih banyak.
Biasanya tiga porsi, kemudian dipadatkan menjadi dua porsi.
Untuk 999 narapidana, tiap hari.
Lapas Gunung Sindur menghabiskan sekitar 500 kg beras.
Dan 74 kg ikan. Nesya Megawati.